Direktur Persib Bandung Teddy Cahyono mengaku Bojan Hodak awalnya tidak masuk dalam daftar kandidat suksesor Luis Milla di kursi pelatih Persib Bandung.
Teddy menyebut alasan merekrut Hodak karena pelatih asal Kroasia itu sudah lama berkiprah di Asia Tenggara.
Sehingga diharapkan lebih mudah beradaptasi dengan kultur Indonesia.
Dan berikut adalah cuplikan wawancara Direktur Persib Bandung Teddy Cahyono dalam podcast Si Paling Sport CNN Indonesia.
Pertimbangan utama Persib akhirnya menunjuk Coach Bojan ini apa sebenarnya?
Sama siapa aja kandidatnya, Pak? Karena rumornya banyak nih, ada si A, si B, si Korea, si Eropa.
Justru si Bojan Hodak tidak ada di rumor sama sekali. Itu di luar.
Di daftar yang diomongin nggak ada sama sekali. BMKG ya.
Tahu dar Wilujeng Sumping Coach Boyan.
Nah, itu gimana, Pak?
Artinya apa tuh kalau gitu? Artinya apa?
Artinya apa spekulasi apa pun yang ada di netizen di media sosial.
Itu belum tentu benar.
Itu garis bawah itu.
Cerita dulu dong Pak, di balik cerita rekrutnya Bojan Hodak tuh gimana tuh Pak? Bener nggak?
Sebenarnya proses itu begitu kita dikasih tahu hari Rabu, hari Sabtu.
Setelah pertandingan besoknya kita udah mulai mencari calon pengganti.
Ada banyak sekali yang masuk ke kita.
Kita diskusikan internal karena kan semua keputusan di.
Persib kan diputuskan secara kolektif.
Ada jajaran dewan komisaris, ada jajaran dewan direksi.
Semua calon pelatih kandidat, semua kandidat itu kita review.
Kita lihat data-data statistiknya.
Kita lihat rekam jejaknya dan mungkin plus minusnya.
Dan akhirnya mengerucut ke Bojan Hodak dengan pertimbangan bahwa yang bersangkutan memang.
Pernah di Indonesia dan sudah lama di Asia.
Sehingga pasti lebih mengenal kultur sepak bola di Asia Tenggara dan Indonesia. Asia Tenggara ya,
Karena tidak bisa dipungkiri bahwa kultur ini sangat penting sebenarnya.
Kan bagi pelatih asing untuk bisa beradaptasi dengan cepat.
Dan dengan berbagai semua pertimbangan tersebut,
Akhirnya kita secara kolektif di PT PBB memutuskan untuk memilih Bojan Hodak sebagai pelatih kepala.